Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Bangsa, tokoh-tokoh nasional.
Para tokoh-tokoh partai, pendiri-pendiri partai yang hadir.
Kita dapat kehormatan hari ini.
Gubernur DKI yang kita cintai.
Saudara Anies Rashid Baswedan.
Berkenan di tengah kesibukannya hadir di kita.
Dan sudah pakaian putih coklat.
Juga Saudara Sandiaga Solahuddin Uno.
Wakil Gubernur yang kita banggakan hadir.
Kemudian tokoh kita.
Anggota Dewan Pembina.
Wakil Ketua Umum kita bidang ideologi.
Putri proklamator kita.
Bung Karno yang kita cintai.
Ibu Rachmawati Soekarno Putri.
Para anggota Dewan Pembina yang hadir.
Pak Permadi hadir.
Bapak Wakil Ketua DPR RI.
Wakil Ketua Umum Partai Pak Fadli Zon.
Ketua Harian Pak Muklas Sidik.
Laksamana Madya.
TNI Angkatan Laut Purnawirawan.
Harus ada angkatan lautnya.
Para tokoh-tokoh partai yang hadir di sini.
Para anggota fraksi DPR RI yang hadir.
Yang tidak saya sebut satu-satu.
Tanpa mengurangi rasa hormat.
Yang di depan Pak Maijen Arifin Seman.
Marsikal TNI AU juga Mutanto.
Pemenang medali emas Asian Games.
Zaman Bung Karno.
Wakil Ketua Umum Pak Ferry.
Memenuhi syarat untuk jadi Presiden Republik Indonesia.
Karena ada O-nya.
Pak Fadli harus tambah O.
Anggota DPR RI, Ketua DPD Jawa Timur.
Saudara Supriyatno.
Ini juga bisa jadi presiden Republik Indonesia ini.
Jabatan selanjutnya dari beliau adalah pendekar.
Pendek tapi kekar.
Kamu kelihatan kayak anggota DPR RI.
Mayor Jenderal TNI RPKAD Purnawirawan.
Harus ada RPKD-nya.
Kemudian nggak ada no-nya.
Jadi kok nggak bisa jadi presiden?
Tanjung banyak sekali.
Nggak ada O-nya juga susah itu jadi presiden.
Saudara Edi Prabowo.
Kalau di daerah-daerah ngaku anak saya itu.
Padahal anak buah.
Ya, nggak apa-apa ya, sama.
Ustadz Sambo, antum sudah jadi anggota DPR atau perwakilan?
Perwakilan, nggak apa-apa. Hatinya sudah.
Udah pakai putih keren.
Saudara Silalahi, Kolonel.
Anggota pembina dan ketua.
Badan Kajian.
Saya dengan Pak Yusuf dan Pak Mahir ini punya sejarah lama.
Jadi dulu saya anak buahnya mereka.
Mereka yang ajarkan saya arti daripada anak buah.
Saya baru pulang dari luar negeri.
Jadi saya kan baru pulang, bahasa Indonesia saya masih.
Saya tanya apa artinya anak buah?
Jadi saya disuruh bawa buah gitu loh.
Ya, roda berputar, sekarang saya ketua Dewan Pembina.
Mereka anggota saya. Ya.
Sorry Sob, dunia berputar.
Saudara Yudi Magio.
Yusuf Mayor Jenderal TNI.
Wakil Ketua Umum Bidang Hubungan Internasional.
Ini dulu apa itu saingan.
Tapi saya yang kalah terus.
Kalau mengejar cewek dia yang menang terus.
Dulu dia ganteng sekali.
Sekarang masih lah.
Saudara tadi sudah saya sebut.
Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Yang penuh kontroversi.
Memang demokrasi membutuhkan kontroversi.
Asal sehat dan damai.
Kadang-kadang saya susah juga mengendalikan beliau.
Karena dunia berputar.
Sekarang wakil ketua DPR RI, ya kan?
Waduh, aku kalah sama dia gitu.
Tapi di partai aku masih.
Pak Hashim, saudara saya.
Sudah tahu isi perut saya semuanya.
Jadi memang saya harus hati-hati sama adik saya sendiri.
Di sini saya bos, kalau di rumah beliau yang merintah-merintah saya.
Ibu Suhardi, ya, istri Ketua Umum kita yang pertama.
Yang selalu berjuang untuk Gerindra, yang membesarkan Gerindra. Ya.
Kemudian Ibu Endang, Ibu Muklas, jarang saya ketemu, sorry, minta maaf.
Ibu Tania, Pak Glenny Kairupan, kemudian Ibu yang di kursi roda.
Ibu Mia, Pak Joko Mulyono.
Seorang ahli ekonomi, ahli perdagangan yang sangat nasionalis.
Terima kasih Ariza Patria, Pak Heri ya, Pak Heri Gunawan, Pak Oo.
Dan tokoh-tokoh yang lain yang hadir semuanya.
Kalau nggak disapa nggak enak dari segi bangsa Indonesia.
Ini semua fraksi, tapi kalau saya sebut satu-satu.
Habis waktu.
Yang penting ini juga saya lihat kok ada wartawan di belakang.
Yang undang siapa ini?
Tapi nggak apa-apa.
Dengan ada wartawan ya terpaksa pidato saya agak sopan.
Saudara-saudara, tidak menjadi masalah karena yang kita lakukan adalah perjuangan yang mulia.
Yang kita lakukan adalah membela negara dan bangsa kita.
Yang kita lakukan adalah membela cita-cita proklamasi kita.
Saudara-saudara, hari ini adalah ulang tahun kita yang ke-10.
Kita rayakan secara sederhana.
Dan desentralisasi di semua kabupaten dan kota dan provinsi.
Bersamaan hari ini ada beberapa tokoh kita yang tidak ada di sini karena mewakili saya.
Di Banten dan di mana-mana.
Besok di Bandung dan di mana-mana semua.
Jadi saya tugaskan mereka mewakili saya.
Tidak mungkin saya berada di semua tempat.
dan kita adakan perangai
dan kita adakan perangai
Dan.
Kita adakan.
Perayaan ulang tahun kita bukan untuk foya-foya.
Bukan untuk sekedar seremoni.
Tapi untuk melaksanakan konsolidasi.
Dan untuk itu dalam hal ini saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Atas perjuangan semua kader, semua pimpinan.
Di setiap tingkat.
Dari provinsi, kabupaten, kota, kecamatan, sampai dengan ranting, anak ranting.
Yang telah bekerja keras.
Sehingga Gerindra ini.
Bisa ikut pemilihan.
Kepala daerah yang akan datang dan pemilihan umum yang akan datang.
Ada yang menganggap.
Mendidik.
Mendirikan partai itu gampang.
Ada yang
Anggap.
Verifikasi itu gampang.
Verifikasi itu tidak gampang.
Apalagi untuk kita.
Partai yang di luar kekuasaan.
Ya kan?
Kita kalau kurang sedikit pasti.
Terima kasih.
Ya udahlah, saya nggak teruskan.
Tapi kalian mengerti apa yang saya maksud.

Karena itu kita tidak boleh.
Tidak boleh sedikit pun kekurangan.
Tidak boleh sedikit pun salah.
tidak boleh sedikitpun salah
Kalian telah bekerja keras.
Terima kasih kepada kaum emak.
Emak. Nasib Gerindra tergantung.
Tergantung emak-emak, saudara.
Sekalian. Mau pindah.
Bagaimana?
Mau semangatnya bagaimana kemarin.
Kalau kurang satu perempuan, kita nggak lolos.
Mana Ibu Nurahdian itu?
Untung datang melengkapi.
Alhamdulillah ada teknologi.
Terima kasih KPU akhirnya menerima.
Dicek semua nomornya dan fotonya, akhirnya lolos.
Ini hanya menggambarkan.
Ini saya mau gambarkan.
Bahwa kita mendirikan partai tidak gampang.
Partai ini bukan partainya Prabowo.
Bukan partainya Hashim Fadli Zon.
Bukan partai ini adalah partai kita semua.
Saya katakan bahwa saya ini hanya pembawa bendera ibaratnya.
Kalau saya masih kuat, saya akan bawa bendera terus.
Kalau saya tidak kuat, saya akan lapor.
Saya sudah tidak kuat lagi.
Tolong cari pengganti saya.
Tapi pengganti saya harus tetap merah putih.
Harus tetap setia kepada Pancasila.
Dan kepada Undang-Undang Dasar 45.
Dan setia kepada rakyat Indonesia.
Tahun kalau kita flashback.
Banyak yang kita alami.
Kita waktu itu pendiri-pendiri partai.
Bukan orang-orang pengalaman politik.
Ada beberapa aktivis.
Tapi sebagian dari kita.
Pertama kali terjun ke politik.
Kita belajar politik Indonesia itu yang nggak diajarkan di fakultas.
Di fakultas nggak ada serangan fajar.
Gak ada serangan fajar.
Baru kita mengerti pentingnya saksi.
Saksi kita datang.
Ada juga saksi yang belum kuat ideologinya.
Dikasih duit oleh pihak lain.
Pulang pula dia.

Akhirnya semakin kita yakin bahwa yang penting adalah keyakinan hati.
Partai kita harus berdasarkan keyakinan hati.
Yang ada di Gerindra di sini.
Sukarela dan harus yakin.
Harus di dalam hatinya yakin bahwa kita di sini.
Sungguh-sungguh ingin mengabdi dan berbakti kepada rakyat dan bangsa kita.
Kita di sini untuk cari makan.
Kan.
Jangan di sini kita untuk cari kaya.
Ya, ini.
Harus hati kita yang kita mantapkan.
Saya minta kalau kau hadir di acara Gerindra,
Jangan kau hanya duduk.
kau lihat gambar gambar itu pahlawan
Lihat gambar-gambar itu pahlawan.
Kita taruh di situ bukan untuk pajangan.
Kita taruh di situ untuk ingatkan kita.
Untuk mengendalikan kita.
Kita taruh di situ bukan untuk memuja-muja.
Bukan sekedar jadi ikon.
Kita naruh di situ untuk mengingatkan diri kita.
Apakah saya pantas meneruskan cita-cita mereka-mereka itu?
Apakah saya kuat menjaga nilai-nilai mereka?
Anak-anak kita yang tadi ucapkan ada yang keliru.
Tapi niatnya dia ingin baik.
Yang kita lihat adalah niat.
Kadang-kadang kita jatuh.
Tidak ada masalah.
Bukan jatuhnya yang kita persoalkan.
Niatnya dan keinginan dia berdiri kembali setelah dia jatuh.
Saya katakan Gerindra jangan jadi partai politisi.
Kita harus lebih dari politisi.
Kita tidak ingin hanya jadi partai yang ikut pilkada.
No, kita lebih dari itu.
Kita adalah gerakan yang ingin membela cita-cita bangsa.
Karena itu, saudara-saudara, kita harus hargai niat.
Dan kita harus bulatkan niat kita sendiri.
Dan kita harus sadar.
Bahwa bangsa kita dan rakyat kita melihat kepada kita.
Mereka mencari suatu tempat, suatu pihak, suatu kekuatan yang bisa membela kepentingan mereka.
Tidak hanya kepentingan yang kaya-kaya saja.
Tapi kepentingan seluruh rakyat Indonesia.
Menghasut kebencian terhadap orang kaya. Kita butuh orang-orang yang kaya, tapi kita butuh orang-orang kaya yang punya hati nurani.
Orang-orang kaya yang punya cinta tanah air. Dan kita harus menciptakan lebih banyak lagi orang-orang.
Diri bangsa kita. Tapi yang ingin saya katakan dalam ulang tahun ini, saudara-saudara, marilah kita perbaharui lagi niat kita. Bertanya kepada diri kita, melihat kawan-kawan kita semua. Untuk
Kenapa kita di sini? Saya ingatkan kata-kata Bung Karno, proklamator kita. Beliau pernah mengatakan, perjuanganku lebih mudah.
Karena melawan penjajah. Tapi perjuangan kalian akan lebih berat karena melawan bangsa sendiri. Bangsa sendiri yang serakah, bangsa sendiri yang lupa.
Kepentingan rakyat banyak, bangsa sendiri yang menganggap milik rakyat.
Kita rasakan. Kita ingat kata-kata Bung Hatta. Lebih baik Indonesia tenggelam ke dasar laut.
Daripada jadi embel-embel bangsa lain. Bayangkan Bung Hatta yang begitu lembut, teknokrat. Kalau Bung Karno kan berapi-api. Bung Hatta tapi kata-katanya
Perusahaan asing. Kita tidak boleh anti asing. Kita harus bekerja sama dengan mereka. Tapi ada hal-hal dari pandangan strategi dan pandangan geostrategi dan dari pandangan pertahanan.
Tidak boleh diserahkan ke bangsa lain. Karena banyak wartawan, saya akan menahan diri dan sopan. Nanti di Hambalang saya undang kalian, di situ kalian akan dengar pidato saya. Hati saya yang sesungguhnya.
Keresahan saya yang sesungguhnya, kesedihan saya yang sesungguhnya. Tapi sekarang kita tenang-tenang dulu. Karena ini ulang tahun.
Harus gembira. Saudara-saudara, kita ingat kata-kata Jenderal Sudirman. Semakin dekat kepada tujuan.
Begitu sampai di puncak.
Ada puncak lagi di atas.
Ini hanya untuk mengingatkan kita.
Peringatan Jenderal Sudirman.
Panglima besar kita.
Sejengkal tanah pun.
Tidak akan kita serahkan.
sejengkal tanah pun
Tetapi akan kita pertahankan.
Meskipun kita tidak gentar.
Akan gertakan lawan itu.
Tetapi kita pun harus selalu.
Bapak-bapak pendiri bangsa ini.
Bicara kepada kita.
Sejengkal tanah pun.
Tidak akan kita serahkan.
Apalagi ratusan ribu hektar.
Tapi cukup cukup di sini nanti.
Saudara-saudara, dalam 10 tahun ini.
Kita harus semakin matang.
Bahwa rakyat membutuhkan kita.
Tinggalkan Partai Gerindra.
Banyak partai lain.
Kita harus berpihak.
Kejujuran dan kepentingan.
Bangsa dan rakyat.
Lebih gampang kita ucapkan.
Susah kita laksanakan.
Kita akan tergoda.
Mereka-mereka yang dalam.
Kekuasaan akan tergoda.
Dengan masalah-masalah real dan aktual.
Mereka-mereka yang masuk.
Kalian akan dapat tantangan dan godaan.
Kita harus selalu setia.
Dan berpegang kepada ideologi negara.
Pancasila bagi kita bukan mantra.
Pancasila adalah bagi kita.
Kita berpegang kepada Pancasila.
Kata-kata yang indah.
Bagi kita Undang-Undang Dasar 45.
Kita jadikan patokan operasional.
Kunci kebangkitan Indonesia kembali.
adalah di undang undang dasar empat puluh lima
Yang harus kita pertahankan.
Kita menjaga kerukunan.
Antara semua suku.
Kita harus mencapai kerukunan.
Saya anjurkan dan saya ajarkan.
Dan saya mengajak.
Berpikir yang baik.
Bertutur kata yang baik.
Bertindak yang baik.
Kader Gerindra.
Tidak saya sebut adalah.
Tapi pejuang politik.
Yang berjiwa pendekar.
Tidak boleh sombong.
Kembali kepada jati.
Falsafah nenek moyang kita.
Jangan lupa daratan.
Expiry date-nya ada.
Pada saat kau di atas.
Yang di bawah.
Karena nanti kau ke bawah.
Mereka akan menyapa kalian.
Kalau waktu kau di atas jahat.
Mereka tidak akan lupa.
Untuk meninggalkan kebaikan.
Sehingga pada saat dia tidak ada.
Saudara-saudara, seorang pendekar.
Tapi tidak boleh pernah membenci.
Tidak boleh pernah dendam.
Kalau Gerindra dihina.
Dan difitnah.
Kita harus balas.
Ini berat.
Ini sangat berat.
Itulah ciri-ciri khas seorang pendekar.
Seorang pendekar sejati.
Seorang yang punya jiwa yang kuat.
Yang cinta tanah air.
Tidak boleh takut.
Tidak boleh takut diintimidasi.
Kita korbankan jiwa dan raga kita.
Untuk negara, bangsa, dan rakyat kita.
Kalau perlu saya jadi tumbal.
Untuk bangsa ini.
Saya siap untuk jadi tumbal.
Karena saudara-saudara,
Yang harus kita yakini.
Kepastian bahwa kita semua.
Akan dipanggil oleh Yang Maha Kuasa.
Betul.
Cepat atau lambat.
Kita harus menghadap.
Apa yang diberikan Yang Maha Kuasa kepada kita.
Berbuat yang baik.
Ada yang mengatakan.
Maju nggak capres atau tidak?
Pendaftaran Agustus kok sekarang ribut-ribut.
Yang utama bagi dia adalah.
Kepentingan bangsa dan rakyatnya.
Kalau partai menugaskan.
Kalau ada dukungan yang benar.
Bukan dukungan rekayasa.
Kalau polling bisa kita pesan.
Benar, kalau kita memang dibutuhkan.
Kalau rakyat menuntut.
Dan kita memang diberi.
Kesehatan oleh Tuhan.
Ya, kita juga tidak boleh.
Tapi bukan jabatan yang penting.
Yang penting adalah pengabdian.
Dalam ulang tahun ke.
Saya ucapkan terima kasih.
Tanpa uang banyak.
kita harus berkembang
Ra.
kita harus berkembang
Rakyat akan ikut.
Yang uang banyak.
Nanti uangnya diterima.
Tapi kehendaknya tidak diikuti.
Dan itu yang kita harapkan.
Dan itu yang kita yakini.
Bahwa rakyat kita tidak semuanya bodoh.
Terutama menurut saya.
Saya nggak sebut asingnya siapa.
Dan kita tidak boleh benci semua orang asing.
Tapi kita nggak boleh.
Nggak boleh lugu.
Bangsa kita begitu kaya.
Dari dulu mereka ingin.
Mencaplok kekayaan kita.
Jangan kita salahkan.
Mereka memang jiwanya.
Kalau kita tidak pandai.
Menjaga kekayaan kita sendiri.
Itu salah kita sendiri.
Kalau rakyat kita.
Tidak bisa dan tidak sadar.
Menjaga kekayaan sendiri.
Dan mengizinkan kekayaan rakyat diambil.
Itu salah kita sendiri.
Dan kita akan malu.
Dan akan sedih.
Di hadapan sejarah.
Mereka-mereka yang dapat.
Kehormatan di DPR RI.
Di DPR provinsi dan kabupaten.
Dan itu yang kau bagikan.
Itu bukti perjuanganmu.
Kita kalah suara tidak apa.
Yang penting kita jujur.
Di depan rakyat dan.
Di depan sejarah.
Keadilan dan kejujuran.
Tidak pernah salah dan tidak pernah kalah.
Tapi menang di depan sejarah.
Kau harus punya bukti.
Kau harus punya bukti.
Percaya rakyat kita tidak bodoh.
Mereka berhasil memilih.
Anies tanya aja uangnya berapa.
Kasih mahar nggak ke saya?
Karena cinta mereka kepada rakyat.
Dalam sisa hidupnya.
Dalam sisa hidupnya.
Mereka mau mengabdi.
Mereka mau berbakti.
Kalau nanti mereka dipanggil oleh Tuhan.
Untuk Gerindra saya minta.
Main bola saja.
11 orang harus kompak.
Jangan ada yang.
Jangan ada yang bawa bola.
Temennya yang jegal.
Itu tim bola apa?
Jangan-jangan tim bola anggotanya.
Udah disogok oleh tim lawan.
Ingat sepak bola.
Disiplin. Oper-operan bola.
Gak ada satu orang jago.
Dari belakang sendiri.
Terus masuk gol itu nggak ada.
Maradona aja susah.
Si Hamid atau si Hasan.
Saya minta yang kompak.
Ibarat kita kesebelasan.
ibarat kita kesebelasan
Jangan dijorokin.
Supporter di pinggir yang nggak main.
Support dong, dukung dong.
Jangan teman lagi dikeroyok, kita hajar teman sendiri.
Sifat-sifat apa itu? Benar.
Nah, itu supporter yang baik.
nah itu supporter yang baik
Saya minta kompak.
Jangan saling menjelek-jelekan.
Lawan saja, jangan kita fitnah.
Jangan kita jelek-jelekan.
Mikul dhuwur mendem jero.
Bagi mereka yang tidak mengerti bahasa Jawa.
mikul duwur angkat setinggi tingginya
Mikul dhuwur, angkat setinggi-tingginya.
Yang tidak baik.
Orang tua kita.
Jangan justru.
Pemimpin kita.
Mikul dhuwur mendem.
Jeruh.
Cari yang baik.
Kalau ada kawan yang keliru.
kalau ada kawan yang keliru
Kita benerin.
Intern kita.
Kalau Fadli Zon salah bicara.
Aku panggil di ruangan.
Di dalam ruangan.
Enggak saya maki-maki Fadli Zon di luar.
Walaupun pengen kadang-kadang.
Kalau tahu saya marah.
Dia datang ke Hambalang.
Dimaafkan semua itu.
Pinter juga taktiknya itu.
Waktu pertama-tama di.
begitu tau dia
Tahu di Partai Kebangsaan ini.
Nyanyi rame, dia belajar khusus.
Nggak tahu gurunya dari mana.
Katanya gurunya Pavarotti dipanggil itu.
Sekarang nggak disuruh aja.
Dia selalu nyanyi.
Ada pepatah pantun.
Nah, ini pantun, boleh kan pantun?
Patah, jangan disimpan.
Di dalam peti.
Jangan disimpan dalam hati.
Percaya kepada perjuangan kita.
Kita sudah lakukan perjuangan.
Sekeras tenaga kita.
Saya mengerti pengorbanan kalian.
Jutaan anggota kita di mana-mana.
Ya.
Kita banyak kekurangan.
Tidak ada manusia yang tanpa kekurangan.
Kita semua penuh kekurangan.
Ya.
Kita tidak boleh.
Menganggap diri kita hebat.
Tapi kita harus percaya.
Dalam setiap keadaan yang sulit.
Yang benar-benar setia.
Yang ingin berbuat kebaikan.
Untuk rakyat dan bangsanya.
Ada sekarang kita dengar ustadz-ustadz kita ada yang juga diserang oleh orang-orang yang tidak jelas.
Kita harus semakin waspada dan kita harus ingatkan semua pihak.
Ini bangsa kita, marilah kita cari kebaikan, marilah kita cari kedamaian, marilah kita jaga kedamaian.
Jangan menganggap kedamaian dan perdamaian itu begitu saja.
Pohon saja harus dirawat, dijaga, jangan sampai pohon itu tumbang.
Jangan sampai pohon itu terbakar.
Tanaman kita pelihara, apalagi kerukunan, apalagi kedamaian, apalagi demokrasi.
Demokrasi adalah satu-satunya sistem politik yang baik.
Yang lain membawa suatu.
Kerugian bagi bangsa-bangsa.
Ini kita belajar.
Karena itu kita menghimbau pemerintah untuk melaksanakan tugas utamanya.
Dari konstitusi, tugas utama suatu negara adalah melindungi segenap tumpah darah.
Siapa pun yang memerintah bangsa ini harus bisa melindungi rakyatnya.
Ini himbauan kita.
Dan saya mengajak Partai Gerindra untuk selalu tegar.
Selalu menjaga kebaikan, kekompakan.
Saya.
Saya sendiri kehilangan salah satu.
Ajudan saya yang terbaik.
Anak orang yang tidak berada.
Tulang punggung keluarganya.
ditembak tidak jelas
dan saya juga berharap
Ditembak tidak jelas.
Besok saya akan ketemu ibunya.
Saya berangkat ke Minahasa.
Karena dia anak buah saya.
Karena itu saya merasakan.
Mungkin apa yang dirasakan oleh orang-orang.
Yang sekarang mengalami.
Kejadian-kejadian seperti itu.
dan saya juga berharap
Kita harus tegar.
Kita harus percaya bahwa niat kita baik.
Tujuan kita baik.
Kita hanya ingin mengabdi.
Kita hanya ingin membela kebenaran.
Kita hanya ingin rakyat kita terhormat.
Kita ingin mengurangi kemiskinan.
Kita ingin Indonesia menjadi negara yang maju dan sejahtera.
Hanya itu keinginan kita.
Tidak ada lagi.
Tapi kita tidak boleh.
Kemudian muncul kemarahan.
Dan semakin membalas dengan kebaikan.
Itu tandanya seorang pendekar.
Tapi pendekar itu akan selalu bersama rakyat.
Kebenaran selalu menang, saudara-saudara.
Itu ajaran semua agama di dunia.
Kebenaran selalu menang.
Kebenaran selalu menang.
Kebenaran selalu menang.
Kita berada di atas jalan yang benar.
Jangan takut mati.
Itu harus yang kita hadapi.
Yang penting hidup kita harus penuh arti.
dan itu adalah
Kita semakin menahan diri.
Semakin menahan diri.
Jangan pernah emosional.
Kalau suka bikin ribut-ribut.
Itu bukan Gerindra.
Karena saya ada darah Indonesia Timur.
Darah Indonesia Timur campur Banyumas.
Waduh, ini campuran.
Tetapi dalam hal-hal prinsip.
Kalau di tentara itu.
Kalau komandan yang terlalu baik itu nggak bisa.
Karena yang kita pimpin harimau-harimau.
Saya pimpin pasukan tempur.
Nggak bisa kita perintahkan.
Kamu mau nggak latihan cross country?
Dia pasti jawab.
Jangan 10, Pak.
Nggak ada tentara yang kayak begitu di dunia. Ya kan?
Atau kita dapat tembakan dari musuh.
Tolong kamu rebut dong.
Ada yang mau nyerang.
Kalau sekarang udah kurang galaknya.
Ya kadang-kadang aja galak.
Saya kira demikian.
Karena banyak wartawan terpaksa.
Saya agak batasi.
Kalau wartawan pro kita semua.
Terima kasih pengorbanan kalian.
Kita akan jumpa lebih sering lagi.
Kita harus membantu kawan-kawan kita yang lagi berjuang.
Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Banyak daerah lain.
Ciri khas kita selalu paket hemat.
Ada yang mengeluh laporan ke saya.
Pak, spanduk kurang.
Kok nggak ada bendera?
Nggak ada baliho.
Baliho kita nanti ada di rakyat kita.
Di hatinya rakyat kita.
di hatinya rakyat kita
Kita akan jumpa kembali lebih sering.
Tokoh-tokoh yang hadir, terima kasih Pak Anies.
Ibu Rahma, semua tokoh-tokoh yang ada, terima kasih.
Saya minta maaf kalau ada kata-kata saya yang salah.
Prabowo sudah semakin santun.
prabowo sudah semakin santun
Walaupun ada Pak Permadi dan ada Ibu Rahma.

Tetap santun.
Karena mereka adalah.
Tapi mereka itu adalah.
Ya.
Merah putih sejati.
Adanya mereka ingatkan kita.
Yang membakar kemerdekaan.
Kemerdekaan.
Itu membakar kesetiaan kita.
Kepada cita-cita bangsa.
wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Semoga Tuhan Maha Besar.
Selalu menyertai.
Perjuangan kita.
Memberi restunya kepada perjuangan kita.
Karena kita berada di jalan yang benar.
Terima kasih, selamat berjuang.